Cilok, jajanan khas Jawa Barat sekarang mudah ditemui di mana saja.
Cilok biasanya menggunakan saus merah atau saus kacang.
Tapi berbeda dengan cilok yang disajikan dua kedai di kota Tasikmalaya.
Kedai di kawasan Rasamala Tawang ini menyajikan cilok isi daging atau lemak.
Dengan kuah yang menggoyang lidah.
Menu favoritnya cilok kuah seblak yang pedas dengan tambahan ceker tanpa tulang.
Untuk yang tidak pedas, ada cilok kuah goang daun jeruk dengan topping tulang ayam dan tahu.
Cara membuatnya cukup mudah.
Bumbu kaya rempah dipanaskan dalam wajan, kemudian campur cabai merah halus sesuai selera.
Tambah air dan tunggu sampai mendidih.
Selanjutnya masukkan cilok serta topping lainnya.
Biar makin segar, tambahkan daun jeruk untuk memperkaya.
Aroma. Cilok kuah goang daun jeruk pembuatannya hampir sama.

Menambahkan tahu putih dan tulang ayam. Cukup dengan Rp15.000, pembeli bisa menikmati seporsi cilok kuah yang
Mengenyangkan. Menu yang paling favorit menurut Akang apa di sini tuh?
Kedai yang berdiri sejak 2019 ini mampu menghabiskan ratusan porsi cilok kuah setiap harinya.
Kehadirannya terinspirasi dari jajanan seblak yang tengah hits waktu itu.
Kebanyakan si cilok itu saus sama kecap ya, Pak.
Kita tuh bikinnya yang otentik, pengennya yang ada kuah.
Kemunculan ada ide di Tasik itu lagi booming-boomingnya seblak. Kita.
kita tuh langsung langsung aja ngeluarin sebelak sama yang lainnya
Ngeluarin seblak sama yang lainnya. Itu tuh dari bahan rempah yang asli.
Nah, kalau kedai yang ada di Jalan BKR Tawang ini, ciloknya berisi ayam, lemak, dan telur burung puyuh.
Semuanya digoreng dan dibumbui rasa pedas.

Proses memasak dimulai dengan menggoreng cilok.

Kemudian campur penyedap, cabai kering bubuk, saus sambal, dan kecap.
Biar segar, tambahkan perasan jeruk limau dan irisan mentimun sebagai pelengkap.
Selain penyajian dan rasa yang unik, harganya yang hanya Rp12.000 membuat kedai ini ramai dikunjungi pembeli.
Kenapa harus datang ke sini makannya nih?
Makan cilok.
Enak, enak ciloknya. Enak. Tempatnya.
Dekat persawahan, dekat jalan juga.
Cilok apa?
Ada telurnya.
Lola mengaku resep cilok buatannya merupakan warisan turun-temurun.
Omset hariannya mencapai 7 juta rupiah.
Sedangkan pada akhir pekan bahkan menembus
Juta rupiah. Yang berbeda dari yang lain.
Mah itu cilok gorengnya kan dari yang lain mah sukanya banyaknya yang kuah, ini mah yang goreng.
Jadi banyak yang kepo, banyak yang mau pengen tahu.
Pelanggan yang perutnya berisik pasti memakannya dengan asik.
Jadi, tertarik cilok unik Tasik?
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.